Mama bukan orang yang baik.
Mama bukan orang yang baik, Din.
Mama gak pernah ngasih kamu kasih sayang yang sama.
Seperti yang Mama kasih untuk Elsa.
Kata siapa mama bukan?
Dokumen yang berhubungan dengan kasus.
Mas Randy, ini Kiki bikinin teh jahe anget bikin semangat.
Oh, makasih ya.
Saya permisi dulu.
Mas Randy jangan pulang dulu ya.
Soalnya Kiki itu mau minta tolong Mas Randy untuk.
Nemenin Rena latihan drama, Mas.
Maaf Ki, saya lagi buru-buru.
Banyak kerjaan soalnya.
Tuh lihat deh.
Mukanya Rena tuh sedih tau, Mas.
Tuh pengen nangis loh, Mas.
Soalnya gak ada yang nemenin ya.
Yaudah, yuk kita latihan ya.
Lagi-lagi jantungnya papa kumat nih.
Kita berdoa yang terbaik untuk kondisi papa ya.
Kita harus percaya papa.
Pasti akan cepat sembuh, oke?
Kamu tahu gak, Din?
Dulu cita-cita mama banyak sekali.
Mama gak pernah mau jadi orang susah.
Mama mau kita punya rumah yang bagus.
Jabatan papa juga bagus.
Kehidupan mama serba wah dan sempurna.
Setelah kalian dewasa, Din.
Mama udah gak pikirin itu semua.
Semua itu gak penting buat mama.
Melihat kamu dan Elsa selalu sehat.
Insya Allah ya, apa yang Mama cita-citain.
Karena mama orang yang baik.
Mama bukan orang yang baik.
Mama bukan orang yang baik, Din.
Mama gak pernah ngasih kamu kasih sayang yang sama.
Seperti yang Mama kasih untuk Elsa.
Kata siapa mama bukan orang yang baik?
Mama itu adalah mama yang terbaik buat aku.
Mama yang hebat buat.

Dan aku sangat beruntung punya mama seperti mama.
Cantik. Pangeran, tolong.
Cuma dengan.
Nanti Putri Jelitanya bangun.
Ayo cium pangeran.
Tangan Kiki sudah sangat bersiap.
Menanti Mas Dul.